Polemik di Universitas 11 Maret Solo semakin memanas.
Pasca diberhentikan sebagai guru besar dan wakil ketua Majelis Wali Amanat Universitas 11 Maret UNS.
Gegara membongkar kasus korupsi di lingkungan kampus.
Hasan Fauzi menyambangi Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Untuk memberikan dokumen penyalahgunaan keuangan UNS sebesar 57 miliar rupiah.
Hasan Fauzi membawa data-data sekaligus alur korupsi yang diduga.
Melibatkan oknum petinggi UNS ke Balai Kota Surakarta Senin siang.
Mereka membeberkan rincian 57 miliar rupiah yang diduga kuat dikorupsi.
Sebelumnya Rektor UNS Jamal Wiwoho juga mencopot gelar profesor.
Dan membekukan status Hasan Fauzi dan Tri Atmojo dari Majelis Wali Amanat UNS, MWA.
Dan menggantinya dengan orang yang belum sekalipun terlihat beraktivitas di UNS.
Hasan mensinyalir Mendikbud Nadiem Makarim telah diperdaya.
Oleh oknum di Kemendikbud yakni PLT Dirjen Dikti.
Sehingga mengamini pencopotan dirinya dengan alasan pelanggaran administratif.
Hasan memastikan pihaknya memiliki bukti dan akan meneruskannya ke KPK.
Dan kami berharap penguasa Surakarta di mana UNS ini berada.
Bisa ikut membenahi dan akhirnya UNS kembali semula.
Demikian juga Bapak Presiden yang
Kepala negara kita juga ikut membenahi UNS, akhirnya kembali semula.
Akhirnya bisa berjalan, melaksanakan pendidikan dan mencetak para kader bangsa.